Kita beralih ke lapangan voli dalam negeri Surabaya Samator.
Mengukuhkan diri sebagai juara putaran pertama Final Four Proliga.
Setelah menundukkan Jakarta Pertamina Energi dalam laga.
Yang digelar di Gor Citra Arena Bandung, Jawa Barat.
Dikomandori Randy Febrian serta Leguin Asing asal Kuba.
Samator mampu bermain taktis serta melepaskan diri dari tekanan Jakarta Pertamina Energi.
Samator berhasil merebut set pertama dengan skor 21.
Memasuki set kedua, Samator yang tampil nyaris tanpa kesalahan.
Mampu mengakhiri set kedua dengan 20.
Permainan Jakarta Pertamina Energi mulai berkembang pada set ketiga.
Dan merebut set ketiga dengan skor 25.
Pada set keempat, Surabaya Mator untuk tampil dominan.
Dan mengakhiri set penentuan ini dengan skor 20.
Kemenangan ini membuat Samator menjadi juara putaran pertama Final Four Proliga.
Dengan donasi 7 angka dari 3 kali kemenangan.